Memasuki masa mudik Idul Fitri 2023, tempat penitipan hewan peliharaan banyak diburu.
Masyarakat untuk menitipkan hewan kesayangannya. Seperti di klinik sekaligus tempat penitipan.
Hewan peliharaan di Jalan Insinyur Haji Juanda, Kabupaten Cianjur. Di sini, hewan peliharaan sudah
Banyak dititipkan oleh sang pemilik yang harus pergi mudik keluar kota bahkan keluar negeri.
Banyaknya masyarakat yang memilih untuk menitipkan hewan kesayangannya membuat sejumlah
Tempat penitipan hewan full book alias penuh. Bahkan pihak klinik terpaksa menolak karena
Kapasitas hunian yang terbatas. Untuk tarif satu ekor kucing misalnya, per hari mulai Rp60.000.
Selain menginap, hewan peliharaan juga mendapat sejumlah fasilitas, mulai dari pemeriksaan.
Kesehatan, makan, hingga mandi atau grooming. Oh iya, dari sekarang.
Sudah mulai pada booking, takutnya kan kehabisan kamar kayak tahun kemarin gitu ya. Jadi dari sekarang.
Udah mulai pada booking, ada yang per owner itu ada yang mau nitip 6 ekor, 3 ekor gitu ya.